Halo, selamat siang. Anda menyaksikan CNN Indonesia Update bersama saya, Iqbal Kurniadi.
Pasca pengumuman pemerintah Saudi Arabia untuk mensterilkan kawasan Mekah demi menghindari wabah virus corona.
Jemaah umroh asal Indonesia dipulangkan setelah selesai melakukan rangkaian ibadah.
Sementara itu di tanah air, pemeriksaan fisik di Bandara Internasional Soekarno-Hatta pun diperketat.
Guna memastikan tidak ada jemaah umroh yang mengalami demam atau sesak nafas.
Kepulangan jemaah umroh dibagi menjadi 12 kloter penerbangan hingga nanti tanggal 15 Maret 2020.
Tercatat ada sekitar 18.589 peserta umroh yang dipulangkan dari Mekah menuju Indonesia.
Wiki, salah seorang peserta umroh, mengaku bahwa pemeriksaan fisik di Saudi Arabia.
Pasca penghentian sementara layanan ibadah umroh dilakukan untuk memastikan bahwa virus corona tidak masuk ke Masjidil Haram.
Tempat tawaf dan ibadah umroh dilakukan.
Kekhawatiran sih pasti ada ya, kekhawatiran pasti ada.
Di sana juga tentunya kita juga mengingatkan ya dari travel ini bahwa kondisi tetap mesti harus fit.
Karena kalaupun misalnya ada demam sedikit, kita langsung turun tanya, ada yang kenapa batuk ini.
Oh enggak, ini sih bersin biasa gitu ya.
Kita sih tetap ngejaga itu yang dari sarana ini.
Masalahnya kalau misalnya nanti ada jemaah kita itu kan bukan orang itu saja.
Mungkin satu pesawat yang pulang kan kena semua ya.
Nah, itu yang kita hindari itu.
Kita ke informasi lain dari mancanegara, mantan pemain timnas Brazil Ronaldinho.
Dan seorang saudara laki-lakinya ditahan di Paraguay.
Ronaldinho dituduh melakukan pelanggaran masuk ke Paraguay.
Tanpa izin menggunakan dokumen palsu.
Ronaldinho dan saudaranya Roberto Assis ditahan setelah dijemput dari sebuah hotel di ibu kota Asuncion Jumat malam.
Pengacara Ronaldinho sudah mengajukan agar kliennya dikenai status tahanan rumah.
Namun ditolak hakim yang menilai tidak ada jaminan Ronaldinho tidak akan kabur.
Ronaldinho dan saudaranya mengaku datang untuk urusan bisnis.
Mereka mengaku mendapat visa hadiah dari pengusaha asal Brazil, Wilmondes Sousa Liria.
Yang sudah lebih dulu ditahan. Ronaldinho yang
Dua kali dinobatkan sebagai pemain terbaik dunia.
Terakhir merumput sebagai pemain bola profesional pada tahun 2015.
Ronaldinho juga mencatat sukses di Piala Dunia 2002.
Dan sempat bergabung di sejumlah kesebelasan ternama Eropa.
Mulai dari Paris Saint-Germain, Barcelona hingga AC Milan.
Hay peligro de fuga.
Hay peligro de obstrucción, hay peligro de fuga porque no tiene arraigo, se trata de un extranjero que entró en forma ilegal y es más, está permaneciendo en forma ilegal en el país hasta el momento. Y
Por eso el juzgado consideró que se reúnen los requisitos exigidos por el ya mencionado artículo. Dan demikian CNN.
ini adalah sebuah ekstranjero
Siang ini Anda juga bisa menyaksikan CNN.
dan itu sangat berbahaya
dan itu sangat berbahaya
Kembali bersama rekan.
dan itu sangat berbahaya